Apa kabar, Ben?
Dagangan kamu lancar?
Basa basi pakai nanya kabar saya dulu, terus nanya kabar dagangan saya.
Saya hari ini belum ketemu Saeb.
Saya sama seperti kamu, pengennya Saeb insaf.
Tapi gimana caranya?
Kalau yang aku tahu, yang namanya promosi itu harus jalan terus.
Bahkan ketika produk kita sudah populer. Berarti harus keluar biaya promosi terus.
Makanya saya mau ketemu Saeb.
Mau kamu kasih nasihat?
Masalahnya justru Saeb gak mau ketemu kamu.
Karena dia tahu kamu bakal ngasih dia nasihat.
Lagi pengen telepon aja.
Kamu bukannya lagi sibuk kerja.
Sekarang sih lagi nggak ada yang dikerjain.
Roy, ada.
Tamu baru masuk.
Iya, selamat kerja.
Sekarang kita kekurangan orang.
Coba tanya Emen, dia mau balik lagi ke terminal nggak?
Lagi sibuk, men?
Gak, biasa aja.
Kamu mau balik lagi ke terminal?
Gak ah, saya di sini aja.
Memangnya kenapa kamu nawarin saya balik lagi terminal?
Tony sama Boy keluar.
Tony dihajar Otang, terus keluar.
Soalnya yang ngajak dia ke terminal, Tony.
Bukan cuma Junedi yang nyari kamu.
Tapi ada yang lain.
Kemarin orangnya ke sini.
Saya pernah ketemu.
Udah lama sekali.
Saya nggak tahu namanya.
Dia suruh saya.
Nomornya. Terus nyuruh saya ngasih tahu dia kalau ketemu sama kamu lagi.
Ada urusan apa?
Tony sama Boy keluar. Di terminal kurang orang.
Jack tadi nawarin saya buat balik lagi ke sana, tapi saya nggak mau.
Kalau Emen gak mau, kamu coba tawarin Acai.
Halo, kamu sibuk nggak?
Lagi di tempat kerja?
Kamu betah di sana?
Mau balik lagi ke terminal gak?
Kenapa kamu ngajak saya balik ke terminal?
Sekarang kurang orang. Tony sudah keluar. Boy solider ikut keluar.
Soalnya yang ngajak dia ke terminal.
Tony nyuruh orang buat ngerampas HP Otang.
Katanya Otang kalau kerja suka sambil teleponan.
Terus Otang tahu.
Tony tadi katanya dihajar sama Otang.
Terima kasih, Jack.
Oke, gak apa-apa.
Acai juga gak mau.
Cecep kan waktu itu udah setuju kita coba dulu sama 3 bulan.
Kita baru jalanin beberapa hari.
Waktunya masih terlalu pendek buat ngambil kesimpulan promosi kita efektif atau enggak.
Kalau kamu ngasih tahu ke orang yang namanya Cecep itu.
Berarti kamu nyelakain temen sendiri.
Kamu sendiri yang bikin masalah.
Bikin masalah apa? Saya kan nyopet.
Itu namanya bikin masalah.
Sekarang dia udah punya usaha cuci motor.
Didan sekarang jualan cuanki.
Mau balik lagi ke terminal gak?